Emangnya kenapa lagi sih, Pak?
Kenapa saya harus diperiksa lagi?
Saya nggak tahu apa-apa loh soal kejadian itu.
Lagian juga udah jelas kan, ibu saya juga udah ditangkap dan dia udah ngaku semuanya kan.
Kenapa sih dibawa-bawa juga sih?
Bu Elsa, harap ikut kami ke kantor dulu.
Dan berikan penjelasan nanti di sana.
Karena dari keterangan dua saksi.
Mengarah keterlibatan Anda pada kasus ini.
Kami akan melakukan penyelidikan lebih lanjut.
Dan dari keterangan Pak Sumarno yang mengatakan.
Dia dikejar-kejar oleh Bu Elsa sampai dia celaka.
Itu pun juga masih belum ada bukti, Pak.
Kalau memang Bu Elsa itu sengaja ingin mencelakai Pak Sumarno.
Karena Pak Sumarto bilang dia itu jatuhnya terperosok.
Jadi masih butuh penyelidikan lebih lanjut.
Jadi belum ada bukti yang kuat untuk bisa menahan Elsa di sel.
Ya Pak, tapi dengan bukti-bukti ini.
Besok kami akan memanggil Bu Elsa untuk memberikan keterangan.
Dan besar kemungkinan Bu Elsa akan kami jadikan tahanan kota.
Sambil penyelidikan ini berjalan.
Kejadian malam itu sepertinya nggak ada saksi sama sekali.
Mungkin saya harus coba cari tahu.
Apa di sekitar lokasi ada CCTV yang mungkin merekam kejadian itu?
Nah, sekarang Rena tidur siang dulu ya, sayang.
Itu rambutnya dicopot dulu ya sama Ncus.
Biar gak pusing.
Oma, ya, Mama masih nggak enak badan ya?
Iya sayang, mama masih gak enak badan.
Karena orang hamil itu kan di perutnya bawa bayi.
Jadi selama 9 bulan.
Di badan mama tuh menanggung dua orang.
Mama sama bayi tersebut.
Kalau Rena nanti apa mamanya balon biru ya?
Jadi ya cepet capek.
Jadi mama sekarang istirahat, enak badan ya.
Jadi waktu mamaku dulu hamil.
Sama juga ya, pasti berat juga.
Kan aku ada di dalam perut mama.
Andin hamil kamu lebih berat, Rena.
Karena Andin harus hamil kamu di penjara.
Dan mama kamu adalah Andin, sayang.
Mama yang kamu temui tiap hari.
orang rusak bertujuh tahun baru
Princess.
Ini handphone udah lama banget.
Kalau untuk dibenerin bisa makan waktu yang lama.
Dan itu juga nggak bisa dalam satu hari, Pak.
Bagaimana kalau handphonenya disimpan di sini dulu?
Nanti kalau udah kelar saya kabarin, Pak.
Ya harus tinggal, Pak. Gimana?
Ya udahlah, tinggal aja daripada nggak bener sama sekali.
Yaudah, tolong dibenerin sampai hidup ya.
Iya Pak, nanti saya kabarin kalau udah beres Pak ya.
Saya tinggal dulu ya.
Ya iyalah lo yang bayar, masa gue.
Kok bisa ngomong begitu?
Karena emang itu tujuan papa kan?
Papa pasti seneng kan aku masuk penjara.
Papa pasti udah gak sabar kan?
Makanya papa ngajak aku ketemu di sini.
Aku tahu papa itu lebih sayang Mbak Andin daripada aku.
Tapi kalau Mbak Andin ada di posisi aku sekarang, pasti papa nggak akan laporin.
Kalian berdua putri-putri kesayangan Papa.
Kalau Andin ada di posisi kamu, Papa akan melakukan hal yang sama.
Bapak akan melakukan hal yang sama.
Sama. Apa kamu lupa betapa bangganya, betapa
Papa akan melakukan.
Melakukan hal yang sama.
Betapa cintanya papa sama kamu.
Seperti apa sama kamu.
Kamu kenapa kok nangis?
Ada yang gangguin kamu di sekolah? Hah?
Sakit, Pak, hati aku, Papa.
aku lupa sama dia
Itu jahat.
Harusnya kamu bersyukur dong.
Kamu harusnya bersyukur.
Busuknya cowok ini.
Udah ketahuan di awal.
Udah pacaran lama.
Terus baru ketahuan.
Ya tapi tetap aja, Papa.
Aku tuh udah percaya sama dia.
Bahkan aku udah bikinin kado.
Buat ulang tahun dia.
Eh, nggak taunya dia malah deket.
Sama temen sekelas aku.
Dia tuh jahat.
Kita pasti akan ketemu orang-orang.
Yang menyakiti hati kita.
Yang bikin kita sedih.
Kita juga pasti akan ketemu.
Kamu tenang aja.
Udah, sekarang kamu jangan nangis.
Nanti pasti kamu akan dapetin kebahagiaan itu.
Pasti dong.
Dengar kata papa ya.
Cowok tadi pasti akan nyesel.
Nyesel udah ninggalin seorang putri cantik.
Yang bernama Elsa Anindita.
Dan cuman cowok yang baik yang boleh dekat sama kamu.
Kalau nggak baik, awas.
Aja.
Ya.
nanti kita mungkin bisa berbicara
Tuan Putri.
Selama kamu belum ketemu laki-laki yang baik untuk kamu.
Yang menemani kamu.
Yang selalu ada buat kamu.
Yang selalu menganggap.
Kamu.
Perlakukan kamu sebagai putri kecil papa.
Papa akan selalu membahagiakan kamu, sayang. Ya.
Papa mau ajak kamu makan malam sama sama.
Habis itu kita makan es krim.
terima kasih papa
Kalau punya pangeran seperti papa.
Kamu tetap putri kecilnya papa.
You're always gonna be my little princess.
Meskipun kamu sekarang adalah ratunya Nino.
Kalau aku emang princessnya papa.
Harusnya Papa lindungin aku, Pa.
Kalau dia butuh bantuan.
Dia harus diselamatin.
Tapi kenapa Papa malah jerumusin aku sih, Pak? Kenapa?
Apa kamu gak merasa bersalah, nak?
Apa kamu mau dihantui rasa bersalah kamu?
Ketakutan kamu seumur hidup.
Aku gak mau di penjara.
Aku nggak mau di penjara, Pak.
Kenapa sih, Pak?
Kamu lihat Andi.
Andin dipenjara atas kesalahan yang tidak dia lakukan.
Dia jalanin dengan kuat.
Dan sekarang kamu lihat dia bahagia.
Andin.
Kamu akui semuanya.
Papa yakin Tuhan akan memberikan kamu kebahagiaan lebih.
Terus Mbak Andin, Pak.
Papa mau kamu bahagia.
Aku nggak mau di penjara, Pak.
Papa mau kamu mulai bahagia.
Papa, kalau aku anak Papa.
Harusnya Papa lindungin aku sampai akhir, gak kayak gini.
Aku mau kamu tenang.
Aku mau kamu bahagia.
Please.
Hanya mau memberitahukan kepada Anda kalau Papa hari ini sudah.
Penyidik. Kalau pembunuh.
Yang sebenarnya adalah istri Anda.
Dan Sumarno salah satu saksi.
Juga sudah bersaksi hari ini.
Dan semua kesaksian Sumarno.
Jadi saya minta kepada Anda.
Jangan menghalangi penyelidikan polisi.
Tidak akan biarkan satu orang pun.
Menghalangi penyelidikan ini.
Kalau besok polisi datang ke rumah Anda.
Dan Elsa tidak ada.
Berarti Anda bekerja sama dengan Elsa.
Dan pembicaraan ini.
Sudah saya rekam.
Jadi saya mohon kepada Anda.
Jangan biarkan Elsa pergi dari rumah.
Anda tunggu aja.
Begitu saya pegang bukti rekaman itu.
Anda akan berterima kasih pada saya.
Anda tenang aja.
Saya juga punya tujuan yang sama.
Pelaku yang sebenarnya sudah menghancurkan.
Keluarga saya dan kehidupan saya sampai sekarang.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Warahmatullahi wabarakatuh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Aku.
Kalau saya ada salah, ya Allah.
Rumah tangga ini ya Allah.
Dalam menjadi kepala rumah tangga, ya Allah.
Saya mohon ampun ya Allah.
Saya yang salah ya Allah.
Ampuni saya ya Allah.
Ampuni saya ya Allah.
Anak-anakku, ya Allah.
Lindungilah mereka ya Allah.
Kepada kami semua ya Allah.
Bukakan hati anakku Elsa ya Allah.
Ya Allah.
Maafin Papa.
Sayang.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum.
Ya Allah, aku mohon tolong berikan jalan terbaik untuk keluarga hamba.
Aku mohon ampunanmu ya Allah. Kalau memang jalan yang aku ambil salah.
Aku cuma mau melindungi anakku, Elsa.

Jalan apa lagi yang harus dia ambil?
Mohon beri petunjukmu ya Allah. Lindungilah anakku.
jalan yang harus diambil
Aku
Untung.
Jadi gue bisa masuk.
Ku tak mengerti.
Betapa bodoh diri.
Jauh dari hati.
Ku coba mengobati.
Untuk punya kekasih lagi.
Namun ku sadar diri.
apakah kau rindu
Di
Kamu? Apakah
Kau.
Rindu. Sungguh susah.
Buat.
Lupa hati tak.
Bisa berdusta.
Walau ku tahu.
Kau bukan untuk.
Ini bener-bener gak adil.
Rumah tangga gue yang gue perjuangkan mati-matian.
Kenapa harus berakhir begini?
kalau aku yang salah
Aku yang.
aku yang salah
aku yang salah
Entah kapan terakhir Nino peluk gue.
Gue kangen banget ketawa-ketawa sama Nino.
Sebagai istri gue harus bisa masak dong.
Masa pesen online terus?
Gue pengen banget Nino ngerasain masakan gue.
Ini sayang kena pisau.
Makanya hati-hati, bentar, bentar.
Kamu itu kalau.
Pakai pisau mah pelan-pelan. Ya.
Makanya ratu yang cantik.
Bisa nyiapin makanan dari makanan online.
Yang penting kan.
Kamu gak perlu capek.
Kan harga bandage-nya 5.000.
Mama sih rencananya tinggal di sini mau bantu-bantu.
Cuma jadi gak enak nih, ganggu.
Kalau nggak enak kasih kucing.
Masak apa sih?
Itu kenapa wortelnya dipotong seperti
Itu. Salah ya? Salah. Salah.
Badan Al?
Aku udah suruh Kiki tadi di dapur.
Buat nganterin makanan ke kamar buat Andi.
Mas Al, Kiki ke kamar Mbak Andin dulu ya.
Bu, kasih sarapan mbak andin.
Soalnya kasihan Mbak Andin.
Aku gak enak badan.
Badan, Bu. Jangan lupa bawa vitamin juga ya.
Aku sedih kalau mama sakit.
Mama jadi nggak bisa.
Antar aku ke sekolah.
Rena doain mama biar cepet sembuh ya.
nanti biar papa yang nganterin anda ke sekolah
Kamu gak kesiangan nanti nganterin Rena dulu?
Aku mau ke Polsek Praja 5 dulu.
Nggak langsung ke kantor.
Elsa dipanggil ke sana.
Semoga semuanya berjalan lancar ya Al ya.
Dan kebenaran segera terungkap.
Itu keinginan kita semua.
Setelah kejadian kemarin.
Tenang, Elsa, tenang.
Lo pasti bisa kasih alasan yang meyakinkan polisi soal Sumarno.

Tenang, tenang.
aku gak bisa dipercaya apa apa yang dia bilang
Papa itu gak ada bukti.
Selama mama masih bersikeras dia pelakunya.
Polisi gak akan bisa begitu aja nangkep gue.
Selama gak ada bukti yang meringankan mama.
Mereka gak akan bisa nangkep gue.
Gimana kalau polisi nggak percaya?
Gimana kalau gue langsung diciduk?
Apa?
apa gue harus kabur
apa gue harus kabur
Kabur.
aku cuma mau ke kamar mandi sayang
aku cuma mau ke kamar mandi sayang
Hari udah selesai. Sekarang tinggal Kiki pergi ke kampus.
Semua orang punya kecantikan masing-masing, termasuk Kiki Aminarti. Nomor nggak dikenal.
Gary itu sebenarnya mendem.
Ya, maklumlah pemalu. Kita sebagai temen cuma mau bantu aja sih. Siapa tahu jodoh.
Siapa itu yang bilang-bilang Ayang Kiki cantik? Salah dia. Yang betul itu Ayang Kiki cantik jelita. Ah, berani-beraninya dia ngombalin Ayang Kiki.
Di mana orangnya? Siapa orangnya? Tunjukin, biar Uya hajar.
Kiki. Kiki. Waduh, apa yang Uya harus lakukan?
Selamat pagi, Pak.
Selamat pagi. Kami dari kepolisian.
Praja 5 membawa surat panggilan untuk Ibu Elsa Anindita.
Sehubungan dengan penyelidikan kasus pembunuhan Pak Roy.
Dari keterangan dua saksi yang baru kami terima.
Ini emangnya kenapa lagi sih, Pak?
Kenapa saya harus diperiksa lagi?
Saya nggak tahu apa-apa loh soal kejadian itu.
Lagian juga udah jelas kan, ibu saya juga udah ditangkap dan dia udah ngaku semuanya kan.
Kenapa sih dibawa-bawa juga sih?
Bu Elsa, harap ikut kami ke kantor dulu.
Dan berikan penjelasan nanti di sana.
Karena dari keterangan dua saksi mengarah keterlibatan Anda pada kasus ini.
Selamat pagi, Pak.
Kami dari Kepolisian Praja 5.
Membawa surat panggilan untuk Ibu Elsa Anindita.
Sehubungan dengan penyelidikan kasus pembunuhan Pak Roy.
kami dari kepolisian praja lima
Dari keterangan dua saksi yang baru kami terima.

Kenapa sih dibawa-bawa juga sih? Bu Elsa, harap ikut kami ke kantor dulu dan berikan penjelasan nanti di sana. Karena dari keterangan
Ini. Nggak, saya nggak salah apa-apa ya, Pak. Kenapa saya harus ikut ke kantor polisi? Saya nggak mau. Saya nggak salah. Maaf Ibu Elsa, sebaiknya Anda ikut kami.
Nanti semua bisa dijelaskan di kantor.
Udah ikutin aja apa kata polisi.
Kalau kamu kayak begini, nanti kamu dikira mempersulit.
Dan itu hukumannya lebih berat.
Tapi sayang, aku tuh nggak bersalah. Aku nggak.
Ya sudah, kalau memang kamu tidak bersalah.
Kamu pasti dibebasin.
Kenapa harus takut?
Apaan sih?
Kamu tega aku dibawa polisi kayak begini?
Udah, ikutin aja kata polisi.
Gak usah bantah terus.
sayang aku gak usah
Pak, jangan bawa saya.
Tolong Ibu kooperatif.
Pak, saya nggak bersalah, Pak.
Saya nggak bersalah, saya nggak mau dibawa.
Lepasin Nino.
Pak.
Andin bukan lagi.
kau harus kasihan
Jadi Elsa yang udah bunuh Roy, no?
Ini benar-benar mimpi buruk buat keluarga kita, Noh.
Mah, aku kantor polisi.
Aku mau lihat perkembangannya Elsa di sana.
Itu bukannya Elsa Anindita ya?
Model dan brand ambassador kecantikan itu.
Wah, iya benar, samperin yuk.
Kasus apa nih, Dan?
Status sudah tersangka, Dan?
Sini gemoy sayang.
Waduh, waduh, waduh.
Aku ke sekolah. Sama-sama.
Kalau bisa papa nganterin Rena setiap hari ke sekolah.
Ya udah, Rena masuk sama Ancus ke dalam ya.
Belajar yang pintar.
Oke. Kalau gitu saya sama Rena masuk ke dalam dulu ya, Pak Bos.
Tolong jagain Rena baik baik.
Elsa sudah dibawa ke kantor polisi belum ya?
Selamat siang, Pak Aldebaran.
Selamat siang, Pak.
Maaf Pak, saya mau tanya.
Elsa sudah dibawa ke kantor polisi belum ya?
Kami sudah bawa Bu Elsa ke kantor polisi, Pak.
Terima kasih banyak, Pak.
Saya segera ke sana.
simpson pandai ya
Mulai.

apa polisi udah punya bukti
pasti dia ketakutan